Baiklah, kalau gitu kita beralih ke informasi lain.
Advokat Indonesia Maju melaporkan kuasa hukum Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Bambang Widjojanto ke Perhimpunan Advokat Indonesia atau Peradi.
Bambang Wijoyanto yang masih menjabat sebagai anggota tim gubernur.
Untuk percepatan pembangunan Pemprov DKI Jakarta dianggap melanggar kode etik advokat.
Karena telah menjadi kuasa hukum Badan Pemenangan Prabowo Sandi.
Perkumpulan advokat dari Advokat Indonesia Maju Kamis siang melaporkan.
Kuasa Hukum Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, Bambang Widjojanto,
Ke Perhimpunan Advokat Indonesia atau Peradi.
Mantan Ketua KPK Bambang Widjojanto dianggap telah melanggar kode etik advokat.
Karena telah menerima kontrak sebagai kuasa hukum Badan Pemenangan Prabowo Sandi.
Saat masih menjabat sebagai anggota tim gubernur untuk percepatan pembangunan Pemprov DKI Jakarta.
Menurut Advokat Indonesia Maju, BW menerima kontrak sebagai kuasa hukum.
Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi pada 22 Mei lalu.
Sedangkan pengajuan cuti yang dilakukan Bambang Widjojanto kepada Pemprov DKI.
Baru dilakukan pada 24 Mei. Oleh Pak Prabowo Kami datang ke tempat ini.
Dalam rangka mengadukan rekan sejawat kami Dr. Bambang Widjojanto terkait dengan pelanggaran kode etik profesi advokat. Dengan adanya laporan ini, Peradi akan melakukan pemeriksaan berkas.
Dan melakukan pemanggilan kepada Bambang Widjojanto.
Untuk diperiksa terkait dugaan pelanggaran kode etik advokat.
Refer kepada Dewan Komisi Kode Etik Profesi untuk dilakukan sebuah pemeriksaan.
Apakah dia memang dapat dibuktikan melakukan sebuah pelanggaran.
Tentang ilmu yang dia punyai sebagai advokat tadi disebutkan.
Apakah memang dia sudah jujur, bersih, dan sebagainya.
Bambang Wijoyanto akan memimpin tim kuasa hukum BPN Prabowo Sandi.
Dalam sidang sengketa hasil Pilpres yang mulai digelar Jumat 14 Juni 2019.
Hendrawan Wikongo, Jakarta.